Anda masih di CNN Indonesia Newsroom. Majelis Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara mengabulkan gugatan tim pembela kebebasan pers.
Atas tindakan pemerintah yang melakukan pemblokiran dan pemutusan akses internet di Papua dan Papua Barat pada 2019 lalu.
Hakim menilai tergugat dalam hal ini Presiden dan Menteri Komunikasi dan Informasi terbukti melakukan perbuatan melawan hukum.
Dalam putusannya, hakim menyatakan bahwa putusan atau pemutusan akses internet telah melanggar hak asasi manusia.
Yang tercantum dalam Deklarasi Hak Asasi Manusia atau DUHAM, pasal mengenai HAM dalam Undang-Undang Dasar 1945 dan Konvenan Nasional mengenai hak sipil. Ya, sekarang memang sudah dicari dulu, penyelidikan kita Indonesia.
Dengan putusan ini, maka pihak tergugat dalam hal ini Presiden dan Menteri Komunikasi dan Informasi diharuskan membayar biaya perkara.
Sementara itu, salah satu anggota tim pembela kebebasan pers, Ade Wahyudin, mengapresiasi putusan Majelis Hakim Pengadilan Tata Usaha Negara.
Menurutnya, keputusan hakim bisa menjadi ruang bagi pihak-pihak yang dirugikan.
Selama pemutusan akses internet untuk

Masih ada level selanjutnya ketika memang para tergugat satu dan tergugat dua mengajukan upaya banding.